Masih mengenai Presiden Jokowi, Presiden kita ini menerima penghargaan sebagai warga kehormatan di daerah khusus ibu kota Seoul, Korea Selatan.
Penghargaan ini diberikan oleh Wali Kota Seoul Park Won-soon di Seoul Museum of History pada Selasa siang.
Presiden menganggap penghargaan ini sebagai sebuah kehormatan bagi dirinya dan juga Republik Indonesia.
Presiden Jokowi bercerita ketika menjadi Gubernur DKI Jakarta, dirinya sudah ingin belajar untuk mengatasi kemacetan dan juga banjir dari Seoul.
Penyebabnya, ibu kota Korea Selatan itu menjadi sister city kota Jakarta.
Oleh karena itu, saat bertemu wali kota Seoul pada Selasa ini, Presiden banyak berdiskusi soal solusi mengatasi banjir dan juga kemacetan di ibu kota.
Ini menunjukkan persahabatan yang erat.
Antara Indonesia dan Republik Korea.